sampai jumpa di video selanjutnya
Soal tiket sih tenang aja, mereka mau beli kok. Ya kan? Iya. Kalau soal tiket doang mah gue bisa beli.
Sama Gilang. Yaudah, sekarang kita berangkat yuk. Ayo. Ya udah. Gue nggak ikutan. Lu aja.

Somai kamu lagi. Om ada-ada aja sih. Lia, somai kamu itu istimewa. Kalau orang udah nyoba.
Sekali aja somai kamu itu maunya terus-terusan. Om pesan dua ya. Dua porsi. Satunya lagi buat siapa? Om itu nggak.
Suka makan sendirian. Jadi kamu temenin Om makan ya. Ya, tapi... Bagaimana? Ada kabar baru? Sepertinya.
Sedang dekat dengan seorang gadis. Sepanjang pengamatan saya, mereka
Sering kali bertemu. Dasar pria hidung belang. Baru saja ketemu Ranti, sekarang
Sudah mendekati perempuan lain. Kelewatan. Tenang dulu, Bu, tenang. Wanita ini bukan wanita yang
Seperti ibu kira. Dia adalah seorang gadis kecil, masih remaja. Usianya
Sekitar kira-kira seperti putri ibu. Ya. Oh ya? Ini foto mereka, Bu. Loh, ini kan tukang
Somai yang waktu itu disuruh Mas Yos buat ngaku jadi Mercy.
Tapi kenapa Yos masih berhubungan dengan anak ini? Siapa dia sebenarnya?

Yang jelas, gue mau tiket ini kepake. Tapi tampang lo tambah ganteng deh kalau misalnya lo baik kayak gini. Kalau nggak penting nggak usah diomongin.

Lu ngomong apa sih? Udah deh, Lang, lu nggak usah bohong lagi. Gue tuh tahu kalau lagi suka sama cewek kayak gimana.
Dan lagu yang lo buat itu buat Lia.
Kan? Hah? Lang, gue tuh kenal sama lo dari orok, Lang. Dari lo belum bisa ngomong apa-apa. Dan kalau sekarang lo suka sama cewek,
au aduh gue sakit perut banget nih
kayaknya gue harus ke kamar mandi deh ya
Ini buat kamu. Andrian. Eh, lu udah datang. Oh ya, Adrian. Si Gilang sama si Con mau ikutan nih ke Taman Ria. Gak apa-apa ya? Tiketnya kan cuma dua, nggak cukup. Oh, kalau masalah tiket sih.
Tenang aja, mereka mau beli kok. Ya kan? Iya. Kalau soal tiket doang mah gue bisa.
Bisa beli sama Gilang. Yaudah, sekarang kita berangkat yuk. Ayo. Ya udah. Gue nggak ikutan. Lu aja sana.
Mau pergi, lu pergi aja sana. Ada cowok kan dua. Lu tuh apa sih? Kemarin ngajak-ngajak gue mau jalan, tapi sekarang ya udahlah. Yaudah kita berangkat aja bertiga.
Gitu doang sih. Nah, gue tahu nih. Kayaknya mereka malu kalau misalnya gue ada di sini. Au, aduh, au, aduh, gue sakit perut banget nih. Lang, sini Lang. Kayaknya gue harus ke kamar mandi deh ya. Oh iya? Hah? Ini pokoknya harus.
Mandi. Dadah. Tuh si Con ngapain sih? Enggak tahu tuh.
Dia anaknya emang aneh.
Apalagi tambah sakit.
Ya, alhamdulillah udah baikan kok.
Lagian kata dokter, sebentar lagi aku udah lepas krok.
Untung banget ibu ketemu kamu di sini.
Tadi gue belanja masih ngutang.
Aduh, harga pada mahal.
Semuanya pada naik.
Untuk bayar belanjaan.
Ini ada.
Gue gak jadi dimarahin sama orang-orang yang gue.
Pokoknya semua yang di sini saya beli.
Ini si ganteng itu kan?
Eh, bukan.
Iya nih si ganteng nih.
Lo pada kenal nih?

Beruntung banget sih lo punya temen ganteng seperti gini.
Ya Allah, udah gitu baik hati lagi.
Gua doain ya.
Semoga lo berdua bisa jadi lebih daripada temen.
Ibu apaan sih, Bu?
Ya udah, Ibu mau bayar utang dulu.
Ih, kok nggak bisa sih?
Kamu harus konsentrasi ke bagian atasnya.
Jangan yang bagian tengah.
Tuh, tetep gak bisa.
Pakai acara peluk-pelukan segala lagi.
Kenapa emang? Suka-suka gua dong. Gua mau jalan-jalan kok.
Lu bilang aja deh, lu ngikutin kita kan? Sengaja kan?
Ya gue kan cuma mau jalan-jalan, lagi pula gue jalan-jalan pakai kaki.
oh tekang ku gitu
Terserah kalian lah mau pergi.
berarti misalkan tidak

Mendingan minggir deh. Gue mau ngajarin.
Ah, ngajarin.
Mah gue bisa.

Kamu tuh main, kamu bantuin sana tuh.
Enggak. Lu ngapain sih lu pegang-pegang?
Siapa juga yang mau megang-megang lu?
Sampai jumpa.